Saudara, ada momen menarik saat Presiden Joko Widodo berbincang santai dengan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Presiden Jokowi duduk berdampingan dengan Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Sementara Lee membawa penggantinya sebagai Perdana Menteri Singapura Lawrence Wong.
Pemandangan Presiden Joko Widodo duduk berdampingan dengan Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih 2024-2029 Prabowo Subianto.
Terjadi di veranda saat menerima kunjungan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong.
Dalam kesepakatan ini, PM Singapura Lee Hsien Loong mengunjungi Indonesia untuk terakhir kalinya.
Sebelum menyerahkan kepemimpinannya kepada penggantinya Lawrence Wong.
Menariknya lagi, tampak Lawrence Wong juga sempat menyelami.
Kerjasama kedua negara, Singapura dan Indonesia.
Presiden Jokowi duduk berdampingan dengan Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Sementara Lee membawa penggantinya sebagai Perdana Menteri Singapura, Lawrence Wong.
Pemandangan Presiden Joko Widodo duduk berdampingan dengan Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih 2000.
Prabowo Subianto terjadi di veranda saat menerima kunjungan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong.
Dalam kesempatan ini, PM Singapura Lee Hsien Loong mengunjungi Indonesia.
Untuk terakhir kalinya sebelum menyerahkan kepemimpinannya kepada penggantinya Lawrence Wong.
Menariknya lagi, tampak Lawrence Wong juga sempat menyalami Prabowo Subianto.